Sementara itu, Ketua Majelis Ulama Indonesia atau MUI, Ma'ruf Amin, menyatakan kunjungan Watimpres yang juga Katib Am PBNU Yahya Cholil Staquf ke Israel adalah urusan pribadi.
Maruf meminta kunjungan itu tidak dikaitkan dengan NU dan MUI.
Ketua MUI yang juga Rais Aam PBNU Ma'ruf Amin mengatakan MUI dan pemerintah Indonesia konsisten membela kemerdekaan rakyat Palestina.
Seperti kami lansir kembali dari laman detik.com, Ma'ruf menyatakan kehadiran Yahya Staquf ke Israel adalah atas tanggung jawab sendiri dan tidak ada hubungannya dengan PBNU.
Ma'ruf juga mengatakan akan melihat hal terkait upaya yang dilakukan Yahya apakah akan membawa hasil positif terhadap perdamaian Palestina atau tidak.